Kualitas udara DKI Jakarta masih belum membaik, berbagai upaya telah dilakukan namun polutan tetap saja naik.
Mari kita coba buka data sejak kapan warga DKI Jakarta sesak nafas disiksa polusi dan bagaimana upaya memeranginya.
Kita akan lihat bersama. Nah, ini kita bisa lihat bersama. Ini adalah kualitas udara ibu kota Jakarta konsisten dalam kategori yang tidak sehat.
Dalam kemudian angka 123 EQ yang ini berdasarkan pantauan kualitas udara IQAir pada sore hari ini.
Ini kemudian mencatatkan konsentrasi dari polutan di ibu kota ini mencapai indeks yang tidak sehat.
Dan berdasarkan perhitungan ini nampaknya temperatur serta suhu udara hingga kecepatan angin di kawasan ini memang tidak bagus.
Sementara berdasarkan data yang dihimpun oleh iqcn.org.
Peningkatan buruknya udara sejak 1 Januari hingga 15 Agustus kemarin ini mencapai sekitar 166,7%.
Artinya angka yang cukup mengkhawatirkan.
Dan kita lihat bagaimana kemudian dampaknya, yaitu adalah jumlah kasus ISPA di DKI Jakarta yang kemudian disebut meningkat setiap bulannya.
pada januari adalah satu ratus dua puluh
kemudian meningkat hingga satu ratus sembilan belas
Di Maret dan kurang lebih konsisten di angka 102 hingga 110 yaitu di Juni.
Berdasarkan kemudian data dari Direktur Jenderal Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kemenkes Republik Indonesia.
Maxiren Rondonuwu mengatakan tercatat kasus ISPA di Jabodetabek ini mencapai kurang lebih angka 100 hingga
Kasus per bulannya.
Cukup besar tentunya.
Dan sering meningkatnya jumlah penyakit pernafasan.
Kemenkes ini memprediksi klaim BPJS Kesehatan ini akan mencapai
Lebih dari 10 triliun rupiah pada tahun 2000.
Kita lihat berikutnya setelah bicara soal dampak dan bagaimana kondisi.
Kita akan melihat bagaimana kemudian upaya pengendalian yang dicoba dilakukan oleh pemerintah.
Pertama tentunya adalah membentuk Satgas Pengendalian Pencemaran Udara.
Kemudian menerbitkan instruksi Mendagri, ini terkait dengan WFH dan juga ASN.
Kemudian melakukan penyemprotan. Ini yang paling tidak kita lihat dalam beberapa waktu terakhir.
Terjadi di beberapa ruas jalan di protokol ibu kota.
Yang kemudian juga meningkatkan uji emisi.
Serta kemudian bahkan memperlakukan sistem penegakan tilang.
Yang akan dimulai pada 1 September mendatang.
Dan yang disebut sedang diupayakan dilakukan dan sedang dilakukan di beberapa lokasi.
Meski belum semuanya dilakukan, yaitu melakukan modifikasi cuaca.
Di wilayah ibu kota ataupun kawasan Jabodetabek.
Untuk menekan angka polusi udara.
Dan kita lihat ketika pemerintah sudah melakukan upayanya.
Kita sebagai masyarakat juga diminta ataupun dituntut untuk kemudian bisa melakukan apa yang bisa kita lakukan.
Nah, kami coba merangkumkan beberapa protokol kesehatan atau hal-hal sederhana yang kemudian bisa kita lakukan.
Yaitu adalah tutup ventilasi, paling tidak ini hal yang paling gampang.
Jika kemudian tidak terlalu penting.
Kemudian gunakan penjernih.
Udara jika memang ini ada di rumah Anda.
Periksa rutin kualitas udara ini penting untuk kemudian mengupdate dan juga melakukan aktivitas kita apalagi di luar ruangan.
Dan kemudian gunakan masker. Ini yang paling penting yang menjadi salah satu hal sederhana yang bisa kita lakukan.
Apalagi kita yang masih beraktivitas di luar ruangan.
Dan kemudian hindari sumber polusi. Ini paling tidak polusi udara ataupun polusi yang berasal dari kendaraan bermotor.
Dan tentunya yang terakhir, seperti pada masa COVID yang kita lakukan bersama yang sudah
Hampir 3 tahun kemarin, yaitu perilaku hidup sehat, bersih.
Yang terus kita lakukan, yaitu tidak hanya pakai masker.
Kemudian perilaku hidup sehat ini tentu menjadi kunci yang bisa kita lakukan sebagai masyarakat.
Menunggu upaya yang dilakukan pemerintah ini bisa berdampak pada kualitas udara kita di ibu kota.